Demi mengurangi ketergantungan pada bahan bakar minyak, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral akan mewajibkan pemasangan dispenser gas di stasiun pengisian bahan bakar umum.
Dilansir cnnindonesia.com, Menteri ESDM Ignatius Jonan mengungkapkan, selain merupakan inisiatif Presiden Joko Widodo,
Pemasangan dispenser gas diwajibkan karena minimnya penggunaan bahan bakar gas pada kendaraan umum.
Kewajiban ini akan diterapkan secara bertahap.
Rencananya, jika peraturan telah ditetapkan, SPBU di sejumlah wilayah tertentu akan menyediakan dispenser selama 6 bulan dan SPBU di beberapa wilayah lain selama 18 bulan.
Nantinya harga BBG tidak lebih tinggi dari harga BBM.